Tidak pernah Anda beritakan bahwa mereka akan direlokasi ke daerah terdekat di dekat pantai, dapat 500 meter, jumlahnya 1.200 KK gitu.
Itu di atas tanah 2000 hektar.
Jadi yang masuk dalam MOU itu 17.500 hektar yang akan dipakai sekarang itu untuk investasi itu, untuk pengembangan usaha itu sebesar 2.000 hektar.
Dan 1.200 KK dari situ diberi tadi ganti rugi, relokasi dan sebagainya.
Bahwa ada yang keberatan, mungkin apa yang tidak setuju atau apa, ada yang memprovokasi atau apa, iya.
Oleh sebab itu saya berharap kepada aparat penegak hukum di daerah, aparat keamanan supaya berhati-hati menangani ini.
Dan supaya diberitahu rakyat yang belum tahu bahwa sudah ada kesepakatan antara Pemda.
Pengembang, DPRD, terus masyarakat di situ. Sudah ada tanggal 6 September.
Lalu demonya meledak tanggal
Sehingga ada 8 orang, 8 atau 7 itu yang sekarang diamankan karena dia diduga memprovokasi dan diduga tidak punya kepentingan.